Seorang ibu di Kabupaten Manggarai Barat, NTT, terpaksa harus melahirkan anak keduanya di pinggir jalan.
Beralaskan kain tandu pada Senin siang.
Warga Desa Golondari, Kecamatan Welak, Kabupaten Manggarai Barat ini
Sedang dalam perjalanan menuju Puskesmas Datak yang berjarak 7 km menggunakan tandu.
Sang ibu berusia 26 tahun ini terpaksa ditandu oleh keluarga lantaran kondisi jalan yang rusak.
Sehingga mobil ambulans tidak bisa mencapai rumahnya.
Namun saat perjalanan baru mencapai 3 km, sang ibu tak bisa menahan kelahiran anak keduanya.
Persalinan darurat pun dilakukan oleh dua orang bidan yang sedang mengikuti pelatihan di puskesmas.
Meski menggunakan peralatan seadanya, bayi berjenis kelamin laki-laki dengan berat 2,7 kg lahir dengan selamat.
Saat ini sang ibu dan bayinya tengah menjalani perawatan.
Di Puskesmas Tatag.
Sementara itu di Probolinggo, Jawa Timur, warga Dusun Lajuk, Kecamatan Dringu melakukan aksi protes pada Senin siang.
Lantaran jalan desa yang rusak tidak kunjung diperbaiki.
Mereka membawa bibit padi dan menanamnya di kubangan.
Ada pula yang memancing di sekitar kubangan hingga menancapkan pohon pisang tepat di tengahnya.
Jalan sepanjang hampir 1 km ini rusak akibat sering dilalui kendaraan besar.
Saat pembangunan jembatan Kedung Asem.
Menurut warga, banyak pengendara yang kerap terjatuh akibat jalan yang rusak.
Jalannya rusak, rusak, rusak.
Kecelakaan udah sering.
Waktu hujan yang bahaya ini.
Banyak yang jatuh, Mas.
Minta diperbaiki dengan cor atau hot mix.
Biar anu lagi gitu.
tidak cepat rusak gitu
Sudah lama ini, Mas?
Hampir setahun nih.
Nggak rusaknya ini hampir.
Dari perbaikan itu.
Camat Dringu Ulfining Tias menyatakan,
Pihaknya akan melakukan survei ke lokasi.
Dan berkoordinasi dengan pihak PUPR.
Agar jalan yang rusak bisa segera diperbaiki.
Tim Liputan, CNN Indonesia.